Proses evakuasi korban tenggelam di Waduk Desa Padiangan, Kecamatan Robatal, Kabupaten Sampang, Madura, Jawa Timur berlangsung dramatis.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sampang bersama tim SAR berhasil menemukan jasad korban Samhadi umur 28 tahun.
Warga desa Jelgung Robetal Sampang setelah 9 jam sejak dinyatakan hilang.
Korban diduga mengalami kram saat mandi di waduk usai mencuci sepeda motor.
Warga yang melihat korban tenggelam langsung melaporkan peristiwa ini ke pihak kepolisian.
Polisi dibantu BPBD Kabupaten Sampang dan Basarnas langsung melakukan pencarian bersama warga.
Setelah diketemukan langsung kita evakuasi bersama dengan Basarnas juga dengan BPBD.
Langsung kita bawa ke rumah duka sambil kita laksanakan visum.
Visum luar sementara karena dari pihak keluarga korban pun tidak mengizinkan untuk melaksanakan otopsi.
Korban ditemukan pukul 15.30 waktu Indonesia Barat dengan kondisi sudah tidak bernyawa.
Setelah itu korban dievakuasi dan diantarkan ke rumah duka untuk dimakamkan.
Kamaludin Harun, Sampang, Madura, Jawa Timur.